Waduk Cengklik yang membelah Kecamatan Ngemplak dan Sambi, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Menjadi kawasan perairan yang tidak hanya menjadi salah satu ikon wisata alam.
Tapi juga memberikan pengaruh lingkungan dan ekonomi bagi masyarakat.
Waduk buatan dengan luas genangan mencapai 300 hektare menjadi sumber mata pencaharian.
Bagi nelayan dan sumber pengairan lahan pertanian.
Seiring berjalannya waktu, Waduk Cengklik memiliki permasalahan yaitu sedimentasi eceng gondok yang menjadi gulma.
Pertumbuhan populasi eceng gondok sangat cepat dan menyebabkan pedangkalan waduk dan menurunkan produksi ikan.
Kelompok masyarakat Ngudi Tirto Lestari di Dukuh Turiban, Desa Sobokerto,
Ngemplak Boyolali berinisiatif mengubah eceng gondok.
Untuk dijadikan biogas.
untuk dijadikan biogas
Dua kali dalam seminggu anggota kelompok mengambil eceng gondok dari waduk untuk diolah.
Potongan eceng gondok dimasukkan ke biodigester portable yang terbuat dari drum plastik untuk difermentasi selama 21 hari.
Setelah fermentasi, olahan eceng gondok masuk ke penampungan biogas.
Jika sudah penuh, biogas bisa disalurkan ke kompor dan siap digunakan.
Satu kali kita masukkan sebesar 10 kilo enceng gondok itu bisa menjadi biogas, kita manfaatkan sekitar 20 sampai 25 menit.
Selain biogas, eceng gondok bisa diolah menjadi pupuk tanaman sayuran seperti sawi dan bayam.
Penggunaan pupuk ini juga dirasakan lebih murah jika dibandingkan dengan pupuk kimia.
Sehingga dengan kompos yang dibuat dari digester, artinya sudah ramah lingkungan.
Pupuk yang dikeluarkan bisa menjadi dua macam pupuk ya.
Yang bisa dimanfaatkan untuk menjadi gas metana.
Sehingga gas metana tersebut bisa digunakan sebagai pengganti gas LPG di rumah tangga.
Dengan pemanfaatan eceng gondok untuk biogas sebagai energi baru terbarukan masyarakat.
Diajak untuk mengurangi emisi sekaligus menciptakan kemandirian energi.
Ya kan lebih ekonomis, lebih murah, lebih ramah lingkungan.
Kita juga nggak ada kekhawatiran kebocoran seperti gas LPG kan kita was-was.
Inspirasi ini sekaligus menjadi salah satu upaya untuk mendukung program pemerintah dalam program Kampung Iklim.
Program ini untuk meningkatkan keterlibatan masyarakat dalam melakukan mitigasi perubahan iklim.
Sekaligus dapat meningkatkan kesejahteraan. Taufik Irfani.